Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam Bapak-bapak. Selamat malam, Bapak-bapak. Untuk diskusi hari ini luar biasa sekali. Kita
Juga hari ini ditonton oleh mahasiswa-mahasiswa, Bang, ya. Iya. Dan baru pertama kali ini kita di CNN.
Ditonton sama astronot. Betul ya. Tadi dia masih ada di ini. Luar angkasa. Masih di luar. Oh, background. Oh, background. Kita kira kan. Kirain ini konspirasi, ternyata.
Alien itu ada ya. Oh, bukan ya, bukan, bukan. Hari ini, Bang. Temennya ketawa banget ngejek. Ya, temennya ketawa banget. Parah lu, parah. Nah gini, masih mending dia di background itu kamu.
Kalau misalnya ada di warung-warung kecil, mending pakai background juga. Jadi happy banget. Happy banget teman. Tapi ini
Kita kedua kali kita bahas tentang koalisi perubahan. Koalisi perubahan.
Komisi ini visioner. Kenapa gitu? Karena pada waktu itu kita bilang bahwa koalisi perubahan.
Waktu itu temanya adalah koalisi perubahan bubar jalan. Betul. Kapan jalannya? Kok udah bubar?
Oh, itu kita waktu itu kita pernah ngomong kayak gitu. Waktu itu kita ngomong gitu. Iya. Benar. Ternyata bener. Jalan, benar jalan. Bubarnya. Oke, enggak.
Tapi ya kalau misalnya kita ngomongin deadlock, Bang. Ini kan temanya adalah deadlock cawapres untuk Pak Anies. Oke, silakan.
Kalau kabarnya di sosial media bapak-bapak itu katanya lagi pada rebutan. Yang satu pengen majuin ini, yang
Baru berteman tiba-tiba udah panas, takutnya udah rebutan, udah panas, yang menang Ganjar.
Kita fokusnya kealikan gitu loh, kealikan gitu loh. Dulu nih Bapak. Iya, di satu koalisi perubahan fokusnya.
Memperebutkan cawapres.
Lagian kan maksudnya begini ya.
Namanya kan koalisi perubahan gitu loh.
Yang harus yang direbut itu hati masyarakat.
Bukan malah kursi.
Lagian kalau misalnya kita bahas masalah.
Cawapres ini juga Bapak.
Semuanya itu pada mikir gitu.
Kriteria yang bagus.
Untuk cawapresnya Pak Anies.
Kita dari komisi sudah meriset, Bapak-bapak.
Cara mencari pasangan yang tepat.
Karena kan mencari pasangan cawapres itu.
Kayak mencari pasangan hidup. Betul, betul.
Dan belajar di 2019 kita menemukan.
Tiga cara menemukan pasangan.
Ini mungkin bermanfaat.
Yang pertama adalah pastikan kalian dan pasangan kalian.
Rentan umurnya tidak terlalu jauh.
belajar dari dua ribu sembilan belas
Kalau bisa jangan terlalu jauh. Iya.
Betul, takutnya kalau ke mana pergi ke mana-mana.
Langsung ditegur, ih keren banget ke mana-mana.
Maksudnya pasangan hidup gitu loh.
Sama pasangan kok beda 10 tahun loh, Mbak.
Atau dipikir bapaknya loh ke mana-mana.
Kalau dia mah memang pergi sama siapa pun juga kita ngira dia bapak-bapak.
Yang kedua, Bang Yan.
Pastikan selera fashionnya sama.
Takutnya yang satu suka kemeja, yang satu suka sarung.
kalau kita suka kemeja kita cowok kita juga cowok ya kan
Kita nyari yang suka pakai dress.
Iya, masa cewek pakai sarung ya.
Awas undang-undang ITE.
Nggak nyebut nama.
Dan masih 3 tahun lagi.
masih tiga tahun
Tapi karena Bapak sudah ngomong kayak gitu, sekarang kita ganti tema.
Oke, kriteria ketiga.
Nggak usah, Mbak, nggak usah ketiga-tiga, udah dua aja cukup.
kasih bang ya
Ya, yang kita cari yang ketiga, Bang. Udah udah ditegur loh, udah ditegur.
Masih 3 tahun lagi berlaku.
Masih 3 tahun lagi berlaku.
Enggak itu juga ya, enggak itu juga.
Lebih bahaya itu.
Lebih bahaya itu dari.
Udah Pak, gitu.
Yang ketiga, yang ketiga.
Pastikan sebelum memilih pasangan.
Kitanya nggak boleh.
Jangan sampai circle terdekat kita.
Taunya kita PDKT sama si
Pas di hari pernikahan kita nikahnya sama si B.
Kan kasihan si A udah nunggu pakai siapin baju nggak dijemput.

Sampai sekarang masih di kafe mantannya Aldo.
masih nunggu dijemput ya
Masih nunggu dijemput.
Itu tadi dress yang udah putih udah mulai menguning.
Tapi lagian ini ya bapak-bapak yang ada di partai yang satu koalisi.
Ini kita cuma mau saran aja sebenarnya, Pak. Boleh.
Kalau bisa tuh nggak usah terlalu rebutan lah.
Apalagi untuk posisi cawapres ini.
Karena kalau kita belajar lagi dari pengalaman.
Kayaknya wapres itu tuh nggak terlalu kelihatan.
Tapi kita punya pesan moral, silakan, Dok.
Mungkin ya untuk bapak-bapak intinya aja.
Ini kan namanya adalah koalisi perubahan.
Kalau memang ingin membuat perubahan untuk Indonesia.
Harus kita pastikan yang jangan ego yang diutamakan.
Tapi yang diutamakan adalah suara dari para rakyat.
Saya Aldo, terima kasih.
Kriteria itu yang harus dipegang.
Kriteria pasangan hidup.
jangan menggulang kesalahan di dua ribu sembilan belas
Dalam mencari pasangan hidup.
Itu tadi sentilan-sentilan dari Gian dan juga Aldo dari komisi co.
Mungkin bisa menjadi bahan refleksi bagi partai-partai politik yang akan menentukan arah koalisi pada pemilu 2024 mendatang.
Dan penampilan Gian dan juga Aldo dari Komisi.co sekaligus menutup dialog kita pada malam hari ini.
Terima kasih sekali Ketua Relawan Anies Baswedan.
Ketua DPP Nasdem.
Ada Gus Coy, Effendi Koiri.
Dan juga jubir Partai Demokrat Bang Irwan Veko, Direktur Eksekutif Parameter Politik Mas Adi Prayitno. Terima kasih sekali Bapak-bapak sudah hadir pada malam hari ini dan kita akan ketemu nanti pada Senin pekan depan jam 20.30 waktu Indonesia Barat. Saya Rifana Pratiwi pamit, selamat malam dan sampai jumpa.
terima kasih gus